Tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Sampang, Madura, Jawa Timur.
Mengakui adanya dua pasien positif COVID-19.
Yang mendesak pulang ke rumah pada malam Lebaran.
Petugas sudah berusaha menghalangi pasien tersebut lantaran khawatir.
Akan menular kepada tetangga dan keluarga mereka di rumah.
Namun karena tak sabar menunggu hasil tes swab ketiga.
Dan ingin berlebaran di rumah.
Pasien tanpa gejala ini memaksa dan mengancam akan meludahi petugas jaga.
Petugas akhirnya memberikan izin pulang dengan catatan pihak keluarga.
Bisa menjaga diri menjalani isolasi mandiri di rumah.
Dinas Kesehatan Kabupaten Sampang menyatakan.
Langkah itu sudah sesuai dengan prosedur.
Dan diperbolehkan demi kebaikan bersama.
Tetapi tetap akan.
Hingga 26 Mei, 4 dari 16 pasien positif virus corona.
Telah dinyatakan sembuh berdasarkan hasil tes swab ketiga.
Dengan demikian pasien positif COVID-19 menjadi 12 orang.
Orang menjalani isolasi di gedung karantina.
Balai Latihan Kerja Jalan Samsul Arifin Sampang.
Dua pasien lain menjalani isolasi mandiri di rumah. Amaludin Harun,
Sampang, Jawa Timur.